Ya, semangat ya. Hanya itu saja yang bisa kita lakukan, memberikan semangat untuk adik-adik kita.
Semoga bisa sukses melewati ujian nasionalnya dan lulus.
Amin, mudah-mudahan seperti itu ya. Hari ini ujian nasional matematika, besok masih ada lagi ya.
Yang penting teman-teman SMP nih harus tetap semangat.
Kalau SMP di seluruh Indonesia nampaknya sedang ujian nasional.
Tapi berbeda dengan siswa SMP yang satu ini dari Bantaeng, Sulawesi Selatan.
Nampaknya sedang menikmati hidup jadi pengantin baru ya, Pak.
Betul, jadi setelah ditunda beberapa kali dan juga bahkan sempat diterpa isu akan dibatalkan.
Pernikahan dua remaja yang masih di bawah umur ini, yaitu Samsudin dan juga Fitria.
Akhirnya dilakukan di depan penghulu pada Senin kemarin.
Pihak kantor urusan agama mengakui akad nikah yang digelar sudah sesuai dengan prosedur hukum.
Acara pernikahan yang digelar di rumah salah satu keluarga mempelai wanita di Jalan Sungai Cilendu,
Kecamatan Bantaeng ini berlangsung singkat.
Dan cukup sederhana dengan dihadiri beberapa kerabat kedua mempelai.
Adapun resepsi pernikahan justru telah digelar oleh keluarga pada 1 Maret lalu.
Pihak kantor urusan agama menyatakan pernikahan ini sudah sesuai dengan prosedur yang berlaku.
Karena sudah mendapat surat dispensasi dari pengadilan agama.
Bahwa setelah tertunda karena perkara tidak dapatnya dispensasi dari kecamatan.
Kita sudah jauh-jauh hari sudah menetapkan bahwa tanggal 23 itu.
Jam 10 kita adakan pelayanan pencatatan nikah atas nama yang bersangkutan itu.
SJ dengan Eva.
Itu kita sudah laksanakan dan itu tugas kita untuk memang melaksanakannya.
Dalam Undang-Undang Perkawinan dijelaskan anak di bawah umur dapat menikah.
Hanya jika mendapat dispensasi dari pihak pengadilan agama.
Surat dispensasi akhirnya dikeluarkan.
Pengadilan Agama Bantaeng.
Majelis itu dalam mempertimbangkan itu.
Selama ini tidak pernah mempertimbangkan aspek hukumnya tok.
Selalu melihat bagaimana kondisi sosio-kultural masyarakat setempat.
Pernikahan dua remaja ini sempat mengundang kontroversi dan penolakan dari berbagai pihak.
Lantaran umur yang dinilai masih terlalu dini.
Bukan hanya dari warga,
penolakan juga datang dari masyarakat
Dari sejumlah menteri, yakni Menteri Agama.
Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Menteri Perlindungan Anak.
Serta Menteri Kesehatan.
Zulkifli Natsir, Bantaeng.
Baik pemirsa, saya yakin pasti banyak dari kita yang ingin bertanya ya kepada dua pasangan ini.
Nah, kita sekarang sudah bisa terhubung lewat sambungan telepon dengan pengantin wanita.
Yaitu Fitri Ayu.
Selamat pagi, Fitri.
Fitri, ini banyak bertanya-tanya juga nih soal kok bisa ya akhirnya Fitri sama Samsudin.
Dapat dispensasi dari pengadilan agama itu ceritanya gimana, Fitri?
Kenapa? Namanya sih sudah lengkap.
Cuman belum tepat mungkin waktunya untuk menikah. Hmm, gitu ya.
hmm gitu ya
Oke Fitri, jadi Fitri ini sekarang sudah menikah sama Samsudin ya.
Saya mau tanya sama Fitri.
Fitri, kenapa sih pengen menikah saat masih remaja seperti ini?
Fitri, kenapa pengen menikah secepat ini, seawal ini sama Samsudin?
Ya, alasannya sih saling mencintai lah, begitu.
Jadi jatuh cinta sama Samsudin begitu ya?
Memang nggak bisa menikahnya nanti setelah SMA begitu.
Setelah bekerja begitu.
Alasan utamanya tuh karena takdir.
Mau gimana lagi kalau takdir yang menginginkan. Oh, memang.
Memang Fitri sama Samsudin sudah pacaran berapa lama?
5 bulan.
oh lima bulan
5 bulan.
Masih sebentar dong ya.
Nggak mau pacaran lebih lama dulu baru menikah?
Katanya lebih baik pacaran setelah menikah ya kalau menurut Fitri sama Syamsuddin.
Fitri, Fitri kan sampai saat ini masih sekolah ya, Fit?
Rencananya setelah menikah ini seperti apa untuk pendidikannya?
Ya, mau dilanjutkan.
Sampai lulus SMA, sampai kuliah begitu ya, Fit?
Yang maunya sih mau kuliah.
Mau kuliah ya, semoga tetap nanti bisa tetap kuliah ya Fitri ya.
Fitri, saya mau tanya nih.
Sekarang Fitri sama Samsudin tinggal satu rumah.
Atau masih sama orang tua masing-masing?
Tinggal satu rumah.
Oh, sudah tinggal satu rumah.
Jadi sudah seperti rumah tangga orang dewasa lainnya begitu?
Mbak Fitri, ada rencana punya anak cepat atau ditunda dulu?
Belum, belum ada.
Jadi akan ditunda dulu nampaknya.
Gitu. Karena masih mau sekolah.
Karena masih mau sekolah.
Samsudin juga setuju ya dengan ini ya untuk ditunda dulu.

Sekolah mau mengejar cita-cita ya.
Meskipun sudah menikah.
Punya cita-cita jadi dokter.
Nah, kalau mengingat sudah menikah seperti ini, ada waktu-waktu yang harus dibagi.
Fitri seperti apa menanggapinya?
Ya, pasti sama keluarga.
Pastinya harus dibagi dong waktunya untuk
Suami, keluarga gitu, dan sekolah.
Fit, ada lagi.
Tadi saya sempat baca artikel.
Katanya di daerah Fitri memang banyak yang menikah seusia Fitri gitu, menikahnya muda.
Bilang begitu, Kak?
Jadi memang di daerah Fitri tidak ada yang menikah seperti Fitri begitu ya di usia muda.
Ada sih, tapi dulu. Oh.
Jadi artinya memang ada ya, Fitri ya.
Fitri, nah ini kan begini, kalau rumah tangga itu kan biasanya sang suami bekerja gitu ya.
Nah, ini sekarang Samsudin ini bekerja atau bagaimana nih, Fitri?
Bekerja sebagai apa Samsudin ini sekarang?
Sekolah tidak, Samsudin?
Dia sekolah tapi tidak tamat SD.
Oh, jadi putus sekolah begitu ya dan sekarang bekerja.
Sekarang sehari-hari Fitri.
Yang harus dihidupi toh.
Nah Fitri, Fitri kan ada teman-teman yang lain ya, teman-teman Fitri begitu.
Ketika teman-teman tahu bahwa Fitri sudah menikah, teman-teman Fitri gimana pendapatnya tentang Fitri?
Komentarnya kepada Fitri gimana?
Baik-baik aja tuh.
Berarti ke pernikahan mereka semua datang, Fit?
Nah, sekarang setelah Fitri menikah, ada perubahan yang seperti apa?
Misalnya apakah Fitri sekarang mempersiapkan sarapan buat Samsudin atau bagaimana nih Fitri ini?
Putus-putus ki suarata deh.
Kegiatannya apa yang berubah nih, Fit?
Fitri, pagi-pagi seperti ini sudah menyiapkan sarapan atau apa yang Fitri lakukan nih kalau sudah menikah?
Buat sarapan orang untuk mertua, suami dan keluarga.
Nah, Fitri, apa namanya, orang tua bagaimana Fitri sekarang ini?
Pendapatnya dengan Fitri dan juga Samsudin sudah tinggal satu rumah begitu.
Alhamdulillah baik-baik semua ji.
Jadi memang restu sudah didapat dari awal ya, Fit?
Nah, sekarang kalau
Ki suarata, Kak.
Fitri, Fitri tahu nggak sih kalau pernikahan Fitri ini sekarang banyak orang yang memperhatikan, se-Indonesia bahkan memperhatikan pernikahan Fitri sama Samsudin, tahu nggak?
Tidak tahu, Kak.
Oh, tidak tahu ya, nggak nonton berita ya, Fitri ya?
Kalau nonton berita ya Fitri, banyak sekali yang memperhatikan pernikahan Fitri dan juga Samsudin.
Nah, kebanyakan nanya kok Fitri sama Samsudin nikahnya muda sekali sih gitu, kok awal sekali sih. Nah, kalau ada yang tanya kayak begitu, Fitri mau jawabnya seperti apa?
Ya, aku jawabnya sih karena saling mencintai.
Sesederhana itu ya, Fit ya. Baik, kalau begitu Fitri, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Ya, pesan kami berdua nih dan juga teman-teman yang ada di sini kepada Fitri, jangan sampai berhenti sekolah ya, tetap sekolah. Kemudian juga tadi cita-cita pengen jadi dokter. Nah, semoga cita-citanya jadi dokter tercapai. Oke Fitri ya.
Semua. Iya, Pasti.
Semoga tercapai cita-citanya ya. Terima kasih Fitri sudah bergabung bersama Kakak Daniar dan Kakak Prabu di Good Morning. Terima kasih banyak.
Dia ya, sudah berubahlah semua kegiatan Fitri yang tadinya pagi-pagi hanya untuk diri sendiri, berangkat ke sekolah sekarang sudah bisa menyiapkan sarapan. Kira-kira sarapannya apa ya? Apa jangan-jangan Fitri baru mulai bikin-bikin mie aja nih, Prap?
Mie instan apalagi ya. Nah.